Selanjutnya, sambutan dan pernyataan dukungan dari Ketua Umum Partai Golongan Karya.
Kepada Bapak Dr. Insinyur Airlangga Hartarto, dipersilakan.
Dari Partai Gerindra, Partai PKB, PAN, dan DPP Partai Golkar yang hadir.
Beserta seluruh masyarakat Indonesia, teman-teman media cetak maupun media elektronik.
Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Tuhan Yang Maha Esa, karena berkat rahmat dan ridhonya lah kita berkumpul di tempat ini.
Tempat yang bersejarah, tempat naskah.
Proklamasi disusun, dan oleh karena itu ini menjadi inspirasi bagaimana Partai Golkar memberikan dukungannya.
Kepada Bapak Letnan Jenderal Pak Prabowo Subianto.
Sebagai calon Presiden Republik Indonesia.
Kenapa Partai Golkar menjatuhkan pilihan kepada Bapak Prabowo Subianto?
Tidak lain tidak bukan karena Bapak Jenderal, Letnan Jenderal Pak Prabowo Subianto.
Lahir dari rahim Partai Golkar.
Oleh karena itu, beliau selalu mengikuti berbagai kegiatan di Partai Golkar.
Tidak diragukan lagi.
Ini egaliter, searah, sejalan, dan setujuan dengan Partai Golkar, Pak Prabowo.
Oleh karena itu, sekarang kita menghadapi tantangan berikutnya.
Republik Indonesia tiga kali di persimpangan jalan.
Di tahun 65 kita berbicara mengenai komunisme.
Dan Indonesia lolos dari crossroad tersebut.
kemudian di seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Nah, Indonesia juga memilih reformasi.
Dan sampai sekarang kita masuk dalam persimpangan ketiga.
Apakah negara ini
Menjadi negara maju.
Atau negara yang berpendapatan menengah.
Di Asia tidak banyak negara yang lolos.
Oleh karena itu,
Kepemimpinan 10 tahun ke depan.
Dan Partai Golkar melihat kepemimpinan.
Untuk membawa Indonesia lolos dari middle income trap.
Indonesia sekarang sudah.
Berada dalam track yang benar, yaitu pendapatan per kapita kita sekarang 4.500 dan diperkirakan.
Akhir tahun depan, di akhir pemerintahan Bapak Joko Widodo, Ma'ruf Amin, ditargetkan 5.500.
Dan target selanjutnya kita lebih dari 10.000. Dan ini harus dibawa ke pemimpinan dan nakoda.
Yang tepat, karena jangan sampai pendapatan per kapita kita turun lagi. Di Asia hanya Jepang, Korea.
Singapura yang lolos. Dan saat sekarang tentu kesempatan 13 tahun bonus demografi menjadi sangat penting.
Dan Indonesia sudah juga dipercaya oleh OECD, negara-negara maju, menjadi satu.
Negara.
Asia Tenggara satu-satunya yang akan diundang masuk di dalam OECD.
Dan ini proses memakan waktu 3 sampai 4 tahun ke depan, tanpa leadership yang kuat, bisa saja seperti Chili.
Baru diterima setelah 8 tahun. Nah, saya berharap kemarin Bapak Presiden Joko Widodo di istana mengatakan.
Indonesia prosesnya harus lebih cepat dari Chile.
Yaitu 3 sampai 4 tahun. Artinya proses yang diawali oleh Bapak Presiden Joko Widodo wajib dilanjutkan dan kami merasa.
Bahwa Bapak Prabowo Subianto adalah tokoh yang tepat untuk melahirkan Indonesia menjadi negara maju.
Oleh karena itu, saya merasa bangga bahwa empat partai bersatu dan dalam sikap kami.
identify dan definitelyoro dik finishing randi ta adequer semua proses yang dimisinya
Saya merasa bangga bahwa
Partai bersatu dan dalam sikap kami bahwa kita para ketua umum empat partai ini mudah berkomunikasi dan juga mempunyai visi dan misi yang sama.
Oleh karena itu sekali lagi tentu perjalanan ke depan masih ada dan banyak hal yang perlu kita bicarakan.
Tetapi di hari Minggu ini merupakan momen bersejarah karena empat partai akan mengusung Bapak Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melindungi kita semua dan memudahkan jalan kita bersama.
Salam hormat Pak Prabowo Subianto. Terima kasih.
Billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sekaligus pemajaan dukungan dan juga penyerahan dari Partai Golkar.
Pernyataan dukungan dan penyerahan surat dukungannya.
Untuk itu dipersilakan kepada Bapak Airlangga Hartarto untuk kembali ke tempat.
Selanjutnya sambutan dan pernyataan dukungan sekaligus penyerahan dukungan dari Partai Amanat Nasional.
Untuk itu kepada Ketua Umum Partai Amanat Nasional Bapak Dr. Haji Zulkifli Hasan dipersilakan.
Pak, duduk, Pak. Pak, duduk, Pak, izin.
Ya, kependekan saya.
Untuk itu kepada Ketua Umum Partai Amanat Nasional Bapak Dr.
Pak Prabowo yang saya hormati.
Gus Muhaimin Iskandar, sahabat saya.
Gus Muhaimin senyum gembira, kami sangat gembira.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Prabowo yang saya hormati.
Gus Muhaimin Iskandar, sahabat saya.
Gus Muhaimin senyum, gembira, kami sangat gembira.
Pak.

pak perubowo yang saya hormati

Alhamdulillah hari ini yang kita harapkan bisa terlaksana dengan baik.
Dengan memohon ridho dan rahmat Allah Subhanahu wa taala.
Dan berdoa kepadanya.
Melalui pertimbangan yang matang.
Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Amanat Nasional telah memutuskan.
Untuk memberikan dukungan.
Kepada Letnan Jenderal.
Apa yang telah.
Kita sepakati dan kita putuskan.
Pagi ini. Kenapa?
Partai Amanat Nasional mengambil.
Keputusan itu, saudara.
Kami sudah 10 tahun.
Dengan Pak Prabowo.
Kalau tinggal sedikit.
Kenapa tidak sabar?
Perjuangan 10 tahun itu.
Akan tuntas, Pak.
Karena kita hari ini sudah bersama-sama.
Dengan Gus Muhaimin Iskandar.
Sekali lagi saya gembira.
Karena Cak Imin kelihatan wajahnya.
Menuntaskan perjuangan Pak Prabowo.
Karena kita harus melanjutkan.
Apa yang sudah dicapai.
Presiden kita bersama Bapak dan kita semua.
Yang berada di sini.
Saudara, tidak banyak.
Tapi kita punya peluang emas.
Karena kita punya bonus demografi.
Pak Presiden mengatakan.
sampai tahun dua ribu tiga puluh delapan
Itulah peluang emas Indonesia.
Oleh karena itu.
Kalau kita bisa punya pemimpin yang tepat.
Cita-cita Indonesia merdeka.
Dan 100 tahun Indonesia merdeka.
Negara atau menjadi.
Indonesia menjadi negara yang maju.
Insya Allah bisa kita capai.
Sekali lagi Pak Prabowo.
Dan teman-teman partai lainnya.
Bisa menuntaskan perjuangan kita.
Insya Allah Pak Prabowo menjadi.
Presiden Republik Indonesia.
Pada Allah kami bertawakal.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya penyerahan surat dukungan.
Dari Partai Amanat Nasional.
Tadi terlewat dari Partai Golongan Karya.
Pernyataan surat dukungannya.
Dari Partai Golongan Karya.
Oke, cukup, terima kasih awak media untuk dimohon untuk kembali ke posisinya.
Masing-masing kepada Bapak Ketua Umum Partai untuk kembali.
Selanjutnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Muhaimin Iskandar, dipersilakan.
Yang penting foto dengan mic yang bagus ini.
Yang penting foto dengan mic yang bagus ini.

Haula wala quwata illa billah.
Teman dari seluruh partai yang saya muliakan, tentu tidak.
Ada banyak yang bisa saya sampaikan kecuali selamat datang, ahlan wa sahlan, bergabung bersama Pak Prabowo, insya Allah mulia dunia akhirat. Pak Prabowo punya dua hal, satu keikhlasan.
Berdiskusi sampai tengah malam.
Ujungnya dua-duanya tidak pernah terawih.
Moga-moga koalisi ini membawa kemajuan.
Indonesia di masa yang akan datang.
Dari seluruh partai yang
Saya muliakan, tentu tidak ada banyak yang Deg-degan itu happy, happy, sangat bahagia. Tentu ini menjadikan kekuatan kita semakin baik.
Semoga kebahagiaan ini dicampur.
Deg-degan ini akan terus berjalan sampai akhir zaman. Amin. Tidak.
Gangguan apa pun, kalau ada perbedaan pandangan bisa.
Terima kasih atas.
Ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dilanjutkan penandatanganan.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
Izin. Baik, Pak.
Pak, kasih tunjuk, Pak. Kerjasama partai politik.
Partai Gerakan.
Indonesia Raya, Partai Kebangkitan.